Membuat kemudahan bagi siapa pun untuk menjadi jurnalis.
Namun ingat, jurnalistik itu memberikan pengetahuan, bukan kesimpang siuran.
Saya Eva Yunizar untuk CNN Indonesia.